Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Sebelum memasuki lintasan, kerbau-kerbau yang akan bertarung dimandikan terlebih dahulu di kubangan air atau sungai kecil yang letaknya tak jauh dari arena balap.
Fungsinya untuk menetralisir suhu tubuh kerbau menjelang beradu kecepatan di bawah terik sinar matahari.
Di Sumbawa masih memiliki tradisi yang dijaga hingga saat ini.
Nah, di belakang saya ini merupakan kerbau-kerbau yang sedang bersiap untuk mengikuti.
Ikuti pertandingan di sirkuit sebelah sana.
Barapan kebo biasanya digelar menjelang musim tanam di petak sawah yang jadi arena balapan.
Sebelum mulai balapan, para peserta terlebih dahulu melakukan ritual Basalona.
Seluruh peserta berjalan mengelilingi lintasan sebanyak satu kali ditemani joki dan sandro para kerbau.
Joki adalah penunggang kerbau yang berdiri di atas kareng, sebuah rangkaian kayu yang berfungsi sebagai penghubung antara dua kerbau.
Joki bertugas memacu kerbau di arena balapan untuk mencapai saka, sebuah pancang yang berada di ujung lintasan yang menjadi titik tuju para joki bersama kerbau mereka.
Sementara Sandro adalah pawang kerbau yang secara spiritual bertugas.
Mengacaukan konsentrasi kerbau ketika sedang berlari menuju saka.
Pemenang dari balapan ini adalah kerbau yang mampu mencapai saka dengan catatan waktu yang paling cepat.
Tak jarang kerbau mampu berlari kencang, namun tidak berhasil menyentuh saka.
Tak sedikit pula joki kerbau yang terjatuh di tengah lintasan karena kehilangan keseimbangan.
Saya pun berkesempatan mencoba menjadi joki kerbau.
Tiap kerbau yang diikut sertakan dalam karapan kerbau biasanya memiliki nama yang diberikan oleh sang pemilik.
Sepasang kerbau yang saya tunggangi berasal dari Desa Batu Bulan yang bernama Halilintar dan Tamu Agung.
Ternyata tidak mudah ya menjadi seorang joki barapan kerbau.

Kaki agar dapat mencapai saka di depan sana.
Barapan kebo tak sekedar adu cepat dan tepat dari masing-masing kerbau.
Hiburan rakyat Tanah Samawa ini syarat akan makna di setiap bagiannya.
Seperti filosofi dari kecepatan sepasang kerbau yang dipacu, menyiratkan makna keserasian dalam kehidupan.
Untuk mencapai saka yang dapat dimaknai sebagai tujuan dalam hidup.
Lumpur dan genangan air yang memenuhi arena balapan menyiratkan arti hambatan atau rintangan yang dihadapi ketika berjuang meraih tujuan kehidupan.
Barapan kebo merupakan hiburan rakyat yang diwariskan secara turun-temurun.
Barapan Kebo, kiasan wujud syukur masyarakat Sumbawa atas anugerah yang diberikan oleh Sang Pencipta.
Barapan Kebo adalah ajang silaturahmi pemersatu rakyat Tanah Samawa.
Kerbau dan Sumbawa memang seperti dua belah sisi dari sekeping uang logam.
Yang tak dapat dipisahkan dari bingkai sejarah dan tradisi masyarakat Samawa.
Mayoritas masyarakat Sumbawa yang berprofesi sebagai petani.
Menggunakan kerbau untuk membantu bekerja di sawah.
Tak heran, Tanah Samawa dikelilingi oleh hamparan sawah.
Diselingi perbukitan dan permukiman.
Demi menunjang kesejahteraan masyarakat di kawasan Sumbawa,
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melakukan pembangunan embung dan bendungan.
Salah satunya Bendungan Bintang Bano yang terletak di Kabupaten Sumbawa Barat.
Bendungan ini terletak di Kecamatan Brangrea, Kabupaten Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat.
Pembangunan bendungan ini dilakukan sebanyak dua tahap.
Yakni tahap pertama pada tahun 2015 hingga 2019.
Dan tahap kedua yakni tahun 2020 hingga 2021.
Pada akhir 2021, direncanakan bendungan ini sudah dapat beroperasi.
Anggaran yang dialokasikan untuk Bendungan Bintang Bano ini sejak tahun 2015 hingga 2021 mencapai Rp1,4 triliun.
Bendungan ini dibangun dengan daya tampung air kurang lebih 76 juta meter kubik.
Dengan luas genangan sebesar 200 hektare.
Tujuannya adalah untuk menyeimbangkan kebutuhan ketersediaan air.
Khususnya di Kabupaten Sumbawa Besar yang memiliki iklim tropis, terutama saat musim kemarau.
Ya, bendungan ini bisa melayani daerah irigasi seluas 6.600 hektar.
Kemudian juga bisa memberikan layanan air baku sebesar 555 liter per detik.
Dan juga ada potensi tenaga listrik ya, pembangkit tenaga listrik sebesar 8,8 megawatt.
Di samping juga fungsi pengendalian banjir.
Untuk mengurangi banjir di
Dengan keindahan alam dan perbukitan hijau Kabupaten Sumbawa Besar.
Yang ditawarkan di Bendungan Bintang Bano.
Ke depannya, bendungan ini bisa menjadi pemicu berkembangnya sektor pariwisata baru.
Serta potensi budidaya perikanan.
Peradaban masyarakat Sumbawa memiliki sejarah panjang.
Bangunan Istana Dalam Loka menjadi saksi sejarah yang masih berdiri hingga saat ini.
Terletak di pusat kota Kabupaten Sumbawa Besar.
Pemerintahan daerah Sumbawa pada awalnya berbentuk kesultanan.
Pemerintahan Kesultanan Sumbawa dimulai sekitar 16.
Istana ini sendiri dibangun pada masa pemerintahan Sultan Muhammad Jalaluddin Syah ketiga pada tahun 18.
Sejak awal berdirinya pemerintahan Sumbawa, setidaknya 18 sultan pernah menjabat hingga saat ini.
Kesultanan Sumbawa erat kaitannya dengan Kesultanan Goa dari Sulawesi Selatan.
Tak heran berbagai budaya dan bahasa masyarakat Sumbawa memiliki sedikit kemiripan dengan masyarakat Gowa.
Hingga saat ini, bangunan ini telah 3 kali direnovasi untuk menjaga keutuhan bangunan.
Dahulunya istana dibangun menggunakan pasak yang menghubungkan penyangga satu dengan yang lainnya.
Tanpa menggunakan satu.

pemerintahan sumbawa ini juga berbentuk hingga saat ini

Istana dalam.
Itu sebenarnya dalam itu adalah istana.
Kata dalam itu istana.
Loka itu rakyat.
Jadi istana yang dibangun oleh rakyat.
Jadi sebagai bentuk persembahan rakyat kepada sultan, kepada pemimpin saat itu.
Nah, istana ini dibangun.
Pada masa pemerintahan Sultan Muhammad Jalaluddin Shah ketiga.
Jadi beliau memerintah tahun 1883 sampai dengan
1931. Beberapa bagian bangunan istana dalam Loka memiliki makna yang berkaitan dengan syariat Islam.
Seperti tiang penyangga istana yang berjumlah
Merupakan jumlah nama Allah dalam Asmaul Husna.
Ada pula tangga yang memiliki 13 anak tangga.
Melambangkan jumlah dalam rukun sholat.
Tangga lain ada yang memiliki 17 anak tangga.
Mengisyaratkan angka yang sama dengan jumlah rakaat dalam sholat.
Masyarakat Tanah Samawa memang mayoritas memeluk agama Islam.
Masuknya Islam ke daerah Sumbawa diperkirakan terjadi sebelum adanya Kesultanan Sumbawa.
Kehidupan masyarakatnya alhamdulillah ya, hidup dengan harmonis.
Daerah Sumbawa sendiri dihuni oleh tidak kurang dari

Terdiri dari banyak suku, bahkan belasan suku yang terdata di Badan Kesbang Poldagri Kabupaten Sumbawa.
Nah, agamanya adalah memang mayoritas agama Islam.
Karena seluruh Tahu Samawa, masyarakat semua itu beragama Islam.
Kecuali tahu-tahu Sumbawa ya, orang-orang Sumbawa yang kebetulan mungkin berketurunan dari Bali.
Keturunan dari Cina, ya, Tionghoa.
Itulah yang kemudian memeluk agama-agama di luar Islam.
Kemudian Buddha, Kristen, Katolik, dan Konghucu.
Nuansa Islam sangat kental terasa di berbagai penjuru daerah Sumbawa.
Mulai dari kehidupan masyarakat, termasuk unsur pendidikan.
Kementerian PUPR membangun sebuah rusun di Pondok Pesantren Al-Kafi Sumbawa pada 2011.
Lokasi pesantren yang dikelilingi perbukitan dan perkebunan diharapkan dapat menjadi pusat.
Pengembangan sumber daya manusia di Sumbawa di tingkat sekolah menengah atas.
Santrinya berasal dari berbagai daerah, baik yang berasal dari dalam dan luar Nusa Tenggara Barat.
Pak Ustadz, bisa dijelaskan sejarah dari Pondok Pesantren Al-Kafi ini, Pak Ustadz?
Ya, Pondok Pesantren Al-Kahfi ini awalnya berdiri pada tanggal 3 Agustus 2000.
Awalnya dibangun ya dengan tujuan untuk menjadikan bengkel akhlak bagi khususnya di daerah Sumbawa ini.
Kemudian masalah pembangunannya didesain ala rumah-rumah dahulu, perkampungan gitu.
Baik pondok yang laki-laki maupun perempuan itu dibangun rumah panggung semuanya.
Tapi seiring berkembangnya zaman, kita juga membangun rumah-rumah batu seperti itu.
Lalu Pak, bisa dijelaskan fasilitas dari pesantren Al-Kahfi?
Saat ini seperti apa? Ya, saat ini.
Fasilitasnya alhamdulillah terdapat gedung Rusunawa yang dapat bantuan juga dari PUPR, alhamdulillah.
Kemudian ada rumah-rumah panggung di sana, tempat santri laki-lakinya.
Kemudian ada tempat musyrifnya, kemudian ada kantor, kemudian kelas, dan ada masjid juga.
Kebetulan alhamdulillah WC atau tempat wudhunya baru dibangun. Alhamdulillah seperti itu.
Manfaat dari pembangunan rusun.
Itu sendiri apa Pak untuk para santri?
Kalau untuk pembangunan rusun ini, alhamdulillah, dahulu kalau misalnya anak-anak tidur itu malam itu selalu kedinginan.
Dan banyak anak-anak yang sakit, Mbak.
Karena kedinginan, karena ini kan hutan daerah kita ini, ya sebelah sana gunung, sebelah kiri gunung gitu kan.
Jadi sangat bermanfaat tentunya.
Jadi anak-anak ini tidurnya semakin enak lah gitu kan.
Sangat bersih, clean, tidak seperti rumah panggung, rumah kayu.
Kemudian lebih tahan lama dan lebih kuat juga insya Allah.
Fokus pembelajaran bagi santri di sini tak jauh berbeda dengan konsep pesantren lain.
Yakni mengedepankan pembelajaran agama Islam yang dikombinasikan dengan pelajaran umum lain.
Nusa Tenggara Barat menawarkan keasrian seni budaya, bentang alam, dan kilas sejarah yang masih terjaga.
Tak heran Mandalika ditetapkan sebagai kawasan ekonomi khusus dan destinasi pariwisata super prioritas oleh pemerintah.

Membangun jalan bypass yang nantinya dapat
Lebih dari 17 km.
Lombok ke Mandalika. Pendanaan pembangunan jalan ini menggunakan
Alokasi APBN murni dan ditargetkan dapat beroperasional di penghujung 2021.
Kawasan Mandalika menawarkan berbagai pilihan pariwisata.
Hamparan pantai nan indah akan memanjakan mata siapa pun yang berkunjung ke Pantai Kuta ini.
Di kawasan ini tengah dibangun sirkuit balap berskala internasional.
Yang rencananya akan digunakan sebagai sirkuit series MotoGP pada 2022 mendatang.
Untuk menunjang hal tersebut, Kementerian PUPR meluncurkan program rumah swadaya berwujud homestay.
Yang dapat dijadikan pilihan tempat menginap bagi para wisatawan.
Setidaknya 398.
Unit telah dibangun dengan mekanisme swadaya yang tersebar di beberapa desa di kawasan Mandalika.
Anggaran yang digelontorkan untuk program di Nusa Tenggara Barat ini berkisar 62 miliar rupiah.
Dari angka tersebut, masyarakat telah memetik hasil swadaya setidaknya sebesar 10 miliar rupiah.
Seperti Pak Sawan, salah satu warga Mandalika yang rumahnya direnovasi menjadi homestay.
Sebelumnya, rumah Pak Sawan bisa dikategorikan sebagai rumah yang tidak layak huni.
Kemudian Pak Sawan mengajukan rumahnya dalam program fasilitas rumah swadaya Kementerian PUPR.
Properti yang ia miliki saat ini dibangun dalam waktu 4 bulan.
Kalau kita bicarakan manfaat, sangat banyak manfaatnya gitu.
Soalnya sebelum ada rumah swadaya ini kemarin kan kita punya rumah sebelum yang dibongkar itu kan udah tidak layak pakai.

Tapi sekarang ya alhamdulillah setelah ada rumah swadaya ini kan ya istilahnya nyaman lah.
Di samping nyaman juga ditempatin juga bagus juga.
Namun, tidak seluruh masyarakat bisa mendapatkan bantuan program rumah swadaya ini.
Ada beberapa kriteria bagi masyarakat yang ingin mengajukan properti mereka agar bisa direnovasi menjadi homestay.
Hingga memiliki daya tarik bagi wisatawan.
Jadi masyarakat yang layak.
Adalah masyarakat yang berpenghasilan rendah dengan persyaratan yaitu mempunyai sertifikat hak milik.
Yaitu sesuai dengan tata ruang.
Jadi usulan itu dari Pemda.
Jadi Pemda yang mengusulkan, kami yang memverifikasi layak atau tidaknya masyarakat mendapatkan bantuan.
Jadi dengan skema pemberdayaan masyarakat.
Jadi masyarakat ikut kita berdayakan untuk membangun homestay ini.
Jadi ada kelompok-kelompok masyarakat.
Jadi kita bentuk kelompok masyarakat.
Ada tenaga ahli kami yang mendampingi di lapangan.
Jadi tenaga ahli sipil, pemberdayaan, dan arsitektur yang mendampingi selama pelaksanaan pembangunan homestay ini.
Kembali ke Tanah Samawa, ada sebuah seni tutur yang masih dapat dijumpai hingga saat ini.
Seni Sakeco namanya.
Sakeco adalah seni bertutur khas ala Sumbawa yang terdiri dari dua orang sambil memainkan alat musik rebana.
Biasanya pertunjukan Sakeco digelar pada hajatan warga, acara kesultanan, ataupun festival kesenian daerah setempat.
Seni Sakeco sudah ada sejak zaman dahulu.
Bahkan diyakini sebelum masuknya agama Islam ke daerah Sumbawa sekitar tahun 1812 hingga 18.
Pencetus Sakeco bernama Zakaria.
Nama Sakeco sendiri diambil dari Padondok atau nama panggilan bagi masyarakat Sumbawa.
Sakeco merupakan sebuah kata yang merupakan gabungan nama kecil dua orang pencetusnya, yakni Zakaria dan Syamsuddin.
Di Sumbawa itu ada nama Pedondo namanya.
Padondo itu adalah nama halus, misalnya Zakaria.
Zakaria itu dipanggil Sake gitu kan.
Dan Samsudin itu dipanggil Co.
Jadi kedua pelaku ini, kenapa jadi budaya Sekeco namanya?
Karena kedua orang ini adalah yang sudah.
Familiar gitu kan.
Sudah terkenal dari zaman dulu.
Dia pelaku utamanya.
Jadi Zakaria dan Samsudin ini kalau nama Padondok semua menjadi Sake dan Co.
Sakeco gitu kan.
Jadi makanya sampai sekarang budaya Sekeco ini tidak pernah ada yang komplain gitu.
Kenapa jadi sekecoh?
Jadi memang benar gitu.
Tidak ada yang pernah komplain sana sini.
Anak kecil pun sekarang nanya seperti itu.
Kenapa saya kecoh gitu?
Ya, memang pelaku utama yang inten pada saat itu memang namanya Zakaria dan Samsudin.
Makanya budaya Sakeco ini jadi Sakeco. Gitu.
Lantunan Sakeco berisikan pesan berbagai makna kehidupan.
Bisa menyampaikan tentang budaya, pendidikan, hingga puji-pujian rasa syukur.
Wei dio dola kota.
Dua orang seniman Sakeco bersenandung.
Dan bernyanyi dengan nada suara yang relatif sama.
Tidak ada yang boleh lebih mendominasi di antara keduanya.
Hal tersebut memiliki makna bahwa di dalam kehidupan manusia.
Tak terlepas dari unsur keserasian, keselarasan, serta saling melengkapi satu sama lain.
Kalau saya berbicara segitu ini, sebenarnya saya sangat peduli.
Kenapa saya mau mempertahankan si kecoa ini?
Karena saya lihat, saya bisa hitung ya untuk Sumbawa ini mulai dari daerah timur sana sampai daerah barat sana.
Saya bisa hitung dengan jari loh, pelaku sekecoh ini sampai sekarang.
Karena yang kalau bukan kita sendiri yang akan kembang ini siapa?
Nah, dan saya lihat pelaku-pelaku yang dari dulu itu sudah tua-tua lagi.
Usianya agak, saya mohon maaf, sudah agak di atas saya uzurnya.
Jadi kenapa tidak gitu.
Jadi saya punya inisiatif sendiri.
Saya kembangkan anak-anak yang dari kuliah, yang SMA, SMP, bahkan sampai jenjang SD pun mau dia belajar ke saya.
Dan saya sendiri inisiatif sama teman-teman saya sendiri yang ada di Sanggar.
Jadi ya wujud peduli saya sendiri.
Jadi kebetulan saya dapat amanah dari guru saya dulu.
Jangan berhenti sampai kamu gitu kan. Kamu ajarkan ke anak-anakmu, ajarkan ke adik-adikmu.
Jadi inilah yang menjadi itikat saya kenapa Sikeco ini tetap saya kembangkan sampai sekarang.

Saya tahu No tu dapat panggililen lala. Sama.
Inilah warisan Tanah Intan Bulaeng.
Tak hanya kaya hasil bumi, Tanah Samawa tetap istimewa dengan segala keunikan cerita, sejarah, religi, budaya,
Serta bentang alamnya yang akan meninggalkan kesan kepada siapa pun yang menginjakan kaki di bumi Sumbawa.